Nah, semenjak dari situ, aku tuh jadi punya kebiasaan.
Bahkan di media center ini terdapat 3 sampai dengan 4 titik pembuangan sampah yang persis seperti ini.
Rem tidak bisa berfungsi dengan baik gitu.
Pilihannya yang paling mudah ya coffee shop sebenarnya gitu.
Durasinya sekitar 15 sampai 20 menit untuk satu putaran.
Sejak pagi hingga malam hari.
Lantaran hanya muncul saat bulan Ramadan.
Dan dalam beberapa tahun terakhir gagal panen itu kerap kali terjadi.
Sebenarnya sudah lama kesenjangan antara pusat dengan Papua.
Gaya hidup ini menjadikan sebagian dari mereka memilih untuk hemat.
Sesuai surat keputusan Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Dampaknya kalau memang itu kurang pupuk ya, kalau kopinya kurang pemupukan, kurang perawatan ya cepat rusak lah, kering lah ya gitu.
Dan ya kebugaran ini penting sekali memang.
Itu kan selalu menimbulkan masalah.
Seperti yang terjadi migrasi dari premium ke Pertalite gitu ya.